Aku sayang sama kamu. Kamu inget kan, kamu sendiri yang ngajakin aku pacaran duluan. Kamu tahu nggak, rasanya sakit banget dipermainin perasaan sama orang yang kita sayang.
Apalagi aku tahu kenyataannya kalau kamu tuh ternyata masih sayang sama Rara.
Lo gak usah pura-pura gak tau deh.
Gue yakin lo tau kok.
Lo tau gak, gue udah tahu semuanya lo dari sekolah ini.
Kalau lo jadi ketua OSIS itu gara-gara bokap lo ya?
Sel, kamu jangan salah paham.
Enggak, gue malah sekarang jadi paham banget.
Jadi kalau Rifki marah, itu wajar banget.
Karena gak adil banget buat dia, tau gak?
Sel, pasti kamu udah terpengaruh kan?
Sama Om Rifki sama temen.
Yang suka fitnah itu.
Sel, aku mohon sama kamu.
Jangan dengerin omongan mereka ya.
Mereka tuh anak-anak IPS.
Yang semua itu gak lebih dari seorang pengecut.
Mereka toxic banget, Sel.
Lo tau gak sih gue tuh.
Gak dengar dari Rifki ataupun temen-temennya.
Al, gue tuh bukan cewek bodong.
Anak IPS itu seorang pengecut.
Yang pengecut itu.
Pengecut banget, Al.
Kenapa Michelle malah belain Rifki?
Omongan si Michelle gak usah dibawa ke hati.
Ya udah lo sekarang tuh harus fokus.
Lo harus jadi ketua OSIS dan ngalahin si Rifki.
Kita balik lagi ke
Ulah.
Sudah clear ya?
Udah paham semua ya?
Ini saya sampaikan sudah berapa kali nih.
Menyuruh Rifki sebagai ketua OSIS.
Mundur dari jabatannya maupun dia menjadi ketua panitia penyelenggara.
Supaya tidak berkembang isu.
Ini dikit-dikit ribut.
Kalian itu harus belajar.
Ya kan gitu Pak ya.
Ya, jadi clear ya.
Begitu juga dengan si Erik.
Sebagai wakilnya Rifki.
Pihak sekolah tidak pernah menyuruh mundur.
Rifki sama Erik mengambil keputusan itu karena terpaksa, Pak.
Gak mungkin dong mereka berdua tiba-tiba mundur.
Buat kita, Pak.
Ricky sangat bertanggung jawab.
Peran di dalam OSIS, Pak?
Dia tidak pantas untuk mundur.
Tidak ada yang lebih bertanggung jawab.
Serta adil buat kita semua kecuali Rifki.
Kalau dibandingin sama Aldino.
Ya beda jauh dong, Pak.
Kalian semua.
Di sini.
Minta.
Pemilihan ketua.
adi dan rifki
adi dan rifki
Misalkan.
adi dan rifki
Bu.
adi dan rifki

Untung kamu datang, Rifki.
Ayo silahkan duduk.
Rifki pasti lagi nyari pengurus OSIS.
Yang mau demo.
Di kantor kepala sekolah.
Tapi kenapa nggak ada ya?
Mana coba botol kecap?
Untuk tetap menjadi ketua OSIS di SMU Garuda.
Bener Ki, sekolah ini masih butuh lu buat jadi ketua OSIS.
Jadi begini, apa siapa si Ripki? Ripki.
Ini supaya tidak terjadi fitnah di sekolah kita.
Secara rinci dan konkret.
Supaya teman-temanmu tidak salah paham dengan sekolah ini.
Nih kau dengar nih, Rifki.
Bahwasanya pihak sekolah tidak pernah menyuruh kau mundur.
Maupun si Erik sebagai wakil kau.
Dan ini kau harus jelaskan di antara teman-temanmu semua.
Bagaimana Pak? Setuju Pak ya? Setuju.
Ya kan gitu Pak ya.
Kalau ini kita tidak selesaikan jadi masalah nanti di belakang hari.
Ini pihak sekolah yang menyuruh si Rifki mundur.
Nah, ini teman-teman harus paham semua nih.
Paham semua ya?
Jadi tolong kau jelaskan secara rinci maupun konkret.
jelaskan masih sedikit
Dam aja.
Jadi yang diomongin sama Pak Togar itu benar.
Gua ngundurin diri dari ketua OSIS ini bukan sekolahan yang meminta.
Tapi memang keputusan yang gue pilih sendiri.
Dan gue yakin walaupun gue sama Erick sudah tidak menjabat lagi.
Itu bukan berarti kita tidak cinta sama sekolahan ini.
Tapi justru kita melakukan ini karena kita cinta.
Karena kita mengerti kepentingan sekolah.
Dan kita tidak mau merusak nama baik sekolah.
Gue boleh tau gak alasan lo kenapa?
Tapi yang jelas, gue minta sama kalian semua di sini.
Untuk kalian bisa mengerti dan menerima keputusan gue sama Erik.
Dan sekali lagi gue terangin, gue jelasin bahwa ini bukan berarti kita.
Gak cinta sama sekolah.
Justru kita melakukan ini karena kita cinta sama sekolah ini.
Dan ini sebagai bentuk kita mengabdi sama sekolah.
Terima kasih atas pengorbanan dan bakti kamu selama ini.
Untuk SMU Garuda Rifki.
Kalau memang Rifki tetap mundur sebagai ketua OSIS.
Saya juga sebagai sekretaris OSIS ikut mundur, Pak.
Saya juga ikut mundur, Pak.
saya juga ikut mundur pak
saya juga ikut mundur pak

Apaan sih ya?
Aku tuh pengen nemenin kamu untuk menyelesaikan masalah kamu.
Aku tahu pasti kamu butuh aku kan?
Gue gak butuh lo.
Kamu butuh aku di.
Kamu butuh aku supaya kamu gak dituduh sama anak-anak kalau kamu tuh belum move on dari Rara.
Justru kalau gue tiba-tiba deket sama lo.
Anak-anak bakal curiga lah kalau kita cuma pura-pura pacaran.
Secara anak-anak kan udah pada tahu kalau gue tuh sayangnya cuman sama Rara.
Tapi Rara kan udah bilang ke anak-anak kok kalian tuh udah putus.
Udah gak pacaran lagi.
Jadi please, biarin aku temenin kamu.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Eh, kamorang lihat toh, Dewi sama Davin itu.
Beta curiga skali.
Davin ini kayaknya belum putus sama Rara.
Dan dia pura-pura pacaran sama Dewi.
Kamorang berpikir yang sama tidak?
Kita juga sama.
Kalau begitu toh.
Katorang harus awasi Davin sama Dewi itu tarus.
Jangan sampai kita dibohongin lagi dengan hal yang sama.
Kita harus ikuti mereka ya, tapi jangan lewat sana.
Di, kamu tungguin aku dulu, Di.
Kamu dengerin aku.
Di, please jangan hindarin aku kayak gini.
Kamu harus tanggung jawab karena kamu udah bikin aku sayang sama kamu.
Kamu inget kan? Kamu sendiri yang ngajakin aku pacaran duluan.
Kamu tau gak, rasanya sakit banget dipermainin perasaan sama orang yang kita sayang.
Apalagi aku tahu kenyataannya kalau kamu tuh ternyata masih sayang sama Rara.
Dan dengan pedenya kamu deklarasi di depan anak-anak kalau kamu masih sayang sama Rara.
Aku masih punya perasaan, Di.
Minta maaf gak bikin perasaan aku itu hilang sama kamu.
Kamu tau gak?
Aku bisa aja bilang sama bokap aku kalau kamu tuh udah mainin perasaan aku dan kamu udah bohongin aku.
Aku tahu sekarang mungkin kamu gak bisa move on dari Rara.
Tapi please, jangan jauhin aku.
Dan supaya anak-anak percaya kalau kamu tuh udah move on dari Rara dan Rara udah putus sama kamu.
Terserah lo aja deh ya.
Aku tahu, pasti kamu masih galau sama Rara, Di.
Tapi aku gak akan ngebiarin itu lama-lama.
Aku akan sembuhin galau kamu.
Tapi untuk itu aku harus selalu deket sama.